Cinta pertamanya Jess.
Kamu minta Adi itu untuk.
Ketemu papa dulu.
Minta dia lamar kamu secara resmi.
Di depan papa.
Nanti Jess akan aturin jadwal papa ketemu sama Adi ya.
Papa kangen banget sama kamu yang dulu.
Gue? Iya dong. Coba tebak kenapa?
Cantik banget ya, Pak.
Wow, cantik sekali ini.
Baru beli ya?
Kok beli sih?
Dikasih sama Adi.
Jess dilamar sama Adipa.
Papa bakal punya mantu deh.
Aduh sayang, selamat ya.
Selamat Jessica, papa.
Wah, kamu tahu nggak?
Kalau kayak gini nih artinya.
Papa harus siap-siap kehilangan permata hati Papa dong.
Papa aku yang ganteng.
Gak ada yang bisa.
Ngelepas pelukan papa dari.
Cinta pertamanya Jess.
Kamu minta Adi itu untuk.
Ketemu papa dulu.
Minta dia lamar kamu secara resmi.
Di depan papa.
Nanti Jess akan aturin.
Jadwal papa ketemu sama Adi ya.
Iya dong, makasih ya, Pak.
Oh, selamat.
oh selamat sekali lagi sayang
Kamu begitu bahagia banget ya, Jess.
Sekarang semuanya udah gak sama lagi.

Rumah ini lagi dijaga ketat.
Jadi nggak sembarangan orang bisa masuk.
Aduh, Ger, dia lagi.
Iya, Ger. Itu kan orang yang mutilasi boneka kita di rumah sakit.
Jadi gini bang, kami bertiga ke sini disuruh Pak Aldebaran buat ngantar berkas ke Bu Andin.
Ini nih berkasnya, Pak.
Baik, tapi kalian bertiga harus melewati pemeriksaan yang ketat.
Sekarang lo masuk biar gue yang periksa sama Putra sama Jimmy. Masuk. Masuk.
Sekarang gue periksa. Lu lepasin ikat pinggang, kaos kaki, sama sepatu.
Ini buka-buka sepatu segala.
Lo gak mau lepasin?
Banget ini apaan coba?
Ah, pengen nyaut aja lagi.
Apaan nih? Eh, Bambang. Aduh, apaan sih?
Aman kita, Pak.
Benguk banget lagi.
Aman kali, Pak, nggak ada apa-apa.
Yaudah, kalian boleh masuk.
Ah, mana benguk banget lagi sepatu.
Wangi banget. Mau ke mana sih?
Hai Om Badut.
Kalian kenapa berantakan kayak gini?
Ini Bu, tadi di luar kami digeledah. Udah kayak copet, ketangkep Bu.
Maaf ya, memang peraturan di rumah ini seperti ini sekarang.
Tapi kok tumben kalian nganter? Biasanya Pak Randy.
Pak Randy-nya ada kok, Bu.
Tapi nggak tahu Pak Al malah suruh kita.
Tapi ya Bu, kayaknya nih Pak Al lagi berantem sama Pak Randy, Bu.
Jangan sembarangan lo kalau ngomong.
Ya kan itu kayaknya.
Oh iya Bu, ini berkasnya.
Terima kasih banyak.
Kok aneh ya? Biasanya Mas Al selalu kasih percayaan segala sesuatunya ke Randy.
Si Kiki Aminarti lagi di rumah nggak ya?
Enggak, Bu, nggak cari siapa-siapa kok.
Ngeles aja lo, Ger. Bilang aja cari Kiki Aminarti.
Oh, nyari Kiki. Kiki lagi nggak ada di rumah, dia lagi keluar sebentar. Nanti saya salamin ya.
Enggak, Bu, nggak usah, Bu. Dia nggak perlu tahu saya ke sini, Bu.
Ya udah, kami pamit ya, Bu.
Yaudah. Mau minum dulu?
Nggak usah, Bu, makasih. Kita masih banyak kerjaan di kantor.
Ya, banyak, Bu.
Ya, kalau gitu. Ya.
terima kasih banyak sekali
Sama-sama.
Kita jadi pergi, Ma.
Jadi dong sayang, tapi mama harus antar ini dulu ke ruang kerjanya papa.
Kamu tunggu di sini nggak apa-apa ya, Nak?
Jangan ke mana-mana ya.
Oke, bentar ya sayang.
Akhirnya tugas kita kelar juga, Ger. Langsung aja pesen taksi online.
Kan udah gue bilang dari tadi, Ker. Kiki tuh lagi pergi, masih aja lu cariin.
Apaan sih lo? Orang gue cuma pengen lihat keliling.
Gue pesen taksi online nya.
Aduh gawat, ada mereka lagi.
Padahal Kiki pakai baju ini sekarang ketahuan dong Kiki.
Gawat, gawat. Gawat apa?
Ah, kabur. Ih.
Itu ada teman-teman Kiki yang kemarin gangguin Kiki pas kita makan bakso.
Udah tenang aja.
Itu tuh kok si Kiki pakai baju begitu?
Yaudah yuk, Pak Boim.
Wah, pas banget yang lu cari dari tadi, Ger. Kiki Aminarti.
Kalian ngapain sih ke sini-sini? Ngapain juga nyariin Kiki?
Kiki tadi dari pesta kostum.
Iya, pesta kostum. Nih, Kiki ambil temanya ART.
Karena apa? Kiki tuh maunya down to earth.
Ngerti kan artinya down to earth?
Iya, pesta kostum.
emang kenapa kalau